Ketua Badan Pemeriksa Keuangan Hari Azhar Aziz mempersilahkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Menggugat hasil audit investigatif BPK tentang pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras ke pengadilan.
Sebelumnya, Gubernur Ahok mengkritik ada kesalahan dalam audit yang dilakukan BPK.
Kita sudah serahkan, saya tidak berhak untuk, karena itu informasi yang sifatnya pro justisia.
Kalau saya menyampaikan ada salah atau tidak ada salah, saya akan dianggap melanggar kode etik.
Ya silakan saja kalau ngaco silakan aja diadukan ke pengadilan.
Keputusan kami adalah final.
Yang sumber yang menyatakan kebenaran sesungguhnya kan di sistem kita adalah pengadilan.
Jadi kalau tidak puas dengan hasil kita, silakan diadukan ke.